Ulos merupakan warisan budaya Indonesia yang berasal dari kebudayaan Batak.
Ulos diperkirakan telah ada sejak abad ke-14.
Bagi suku Batak, khususnya yang mendiami kawasan Danau Toba,
Ulos merupakan simbol adat yang sakral.
Kain ini digunakan untuk beragam upacara adat.
Seperti pernikahan dan acara duka.
Saat ini, kain ulos dimodifikasi menjadi beragam produk fashion.
Agar bisa diterima kaum milenial.
Di Kabupaten Dairi, Sumatera Utara,
Vera Eviana mengubah selembar kain ulos menjadi beragam model tas dan baju.
Lewat Perbunga Rintua,
Vera memberdayakan puluhan ibu-ibu penenun ulos di Kecamatan Silahi Sabungan.
Dan memperkenalkan Ulos Silalahi ke masyarakat.
Perbunga Rintua diambil dari nama gorga atau ukiran dalam budaya Pakpak.
Jadi gorga ini biasanya ada ukiran-ukiran di rumah adat Pakpak.
Jadi ada namanya Gorga itu perbunga rintua.
Sehingga mengingatkan orang bahwa ini bukan seperti ulos kebanyakan.
Tapi ini adalah ulos dari daerah Pakpak.
Tas ulos buatan Vera memiliki kombinasi warna yang teduh.
Ia menggunakan bahan bahan alami.
Selain ramah lingkungan, menurut Vera,
Warna dari bahan alami menciptakan kesan yang elegan.
Nah, jadi pewarnaan alaminya ini.
Bahan-bahannya itu biasanya dipakai dari bahan-bahan sekitaran Danau Toba.
Misalnya daun secang, ada kulit bawang, ada kulit mangga, daun mangga.
Jadi daun-daunnya itu ada di sekitaran Danau Toba.
Di Kota Medan, Robert Maruli Sianipar mewarisi usaha turun-temurun.
Ia serius menggeluti usaha ulos sejak 1990.
Tahun 2014, ia memecahkan rekor.
Muri kain ulos terpanjang tanpa sambungan.
Dengan membuat ulos sepanjang 550 meter.
Kalau saya tidak salah waktu itu 2017 saya diundang ke istana.
Memakaikan pakaian adat Batak Sumatera Utara.
Nah, itu kita langsung diundang Pak Jokowi.
Kita sama di sana, diundang ke istana.
Terus kita pasangkan pakaian adatnya.
Beliau juga senang, dia bilang motifnya juga bagus.
Pada tahun 2000-an, Robert merasa.
Ulos kian diremehkan.
Dan ditinggalkan anak anak muda.
Hal tersebut membuat ia berinovasi.
Dengan membuat tas, baju, dompet, hingga dasi dari ulos.
Kemudian juga tas.
Tas juga sekarang lagi tren juga.
Tadinya sih kita bilang ya anak sekolah atau mahasiswa.
Kan jarang tuh kalau lihat dari turunan.
Pasti nggak mau lah.
Jarang-jarang sekali beli.
Yang beli biasanya orang-orang tua.
Nah, terakhir sekarang anak-anak muda pada suka.
Di masa pandemi COVID-19, usaha fashion dari kain ulos.
Mengalami kendala pemasaran.
Pasalnya, tidak ada kegiatan adat dan pesta.
Di tengah pembatasan kegiatan masyarakat.
Karena saya berpikir COVID ini kita tidak tahu ya sampai berakhir sampai kapan.
Saya hanya ingin bahwa COVID tidak menghalangi saya.
Untuk berbisnis, berusaha begitu.
Memang dampaknya perjalanannya lambat.
Di bulan 4 kita udah mulai terasa.
Sampai tahun ini di bulan 8, bulan 9 kita mulai longgar.
Saya lihat sudah mulai longgar karena COVID sudah mulai meredah.
Bantuan pun diberikan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Melalui program Beli Kreatif Danau Toba.
Vera dan Maruli serta karyawannya terpilih menjadi bagian dari 200 UMKM.
Yang mendapat pelatihan dan pendampingan usaha.
Agar bisa bertahan di masa pandemi.
Ya, sangat berdampak ya Pak ya.
Sangat berdampak karena apa?
Mereka sekarang sudah mulai pinter memisahkan misalnya pembukuan awal.
Pembukuan akhir, terus itu contohnya mencari reseller.
Atau membuat satu keputusan dengan reseller.
Mengupload foto untuk dibuat ke Instagram gitu loh.
Dan membedakan Instagram biasa dan bisnis.
Mereka sekarang sudah pintar.
Program Beli Kreatif Danau Toba memberikan banyak manfaat.
Bagi usaha mikro kecil dan menengah milik Vera dan Robert.
Pembelian online semakin banyak ya, Mas.
Apalagi kita tahu di pandemi ini orang kan mau datang berbelanja itu takut.
Tapi di jualan online-nya justru meningkat.
Mungkin orang mulai mengenal gitu.
Oh, ini ada produk turunan ulos pewarna alami yang memang punya brand sendiri.
Yaitu Perbungari.

Robert dan Vera bercita cita agar tas ulos bisa merambah pasar internasional.
Jadi buat yang muda-muda, ayo.
Sama-sama kita pacu, sama-sama kita besarkan.
Apalagi ulos ini kan juga yang membesarkan Sumatera Utara.
Sama-sama kita minati supaya produk ini bisa besar.
Dikenal sama masyarakat umum, apalagi di dunia internasional.
Saya ingin produk saya ini bisa tembus sampai ke pasar internasional ya.
Berkunjung ke Danau Toba, tak lengkap rasanya jika tak membawa oleh-oleh beragam produk fashion kekinian berbahan kain ulos.
Selain ikut bangga buatan Indonesia dan menjaga agar kain ulos tetap lestari.
Dengan beli kreatif lokal, kita bisa membantu UMKM bertahan di masa pandemi.